Campur. Nanti.
Pusing ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Cu. Waalaikumsalam. Ya Allah, Pak.
Papa teh kenapa?
Papa sesak napas, cu.
Kadang juga papa kedinginan.
Kenapa Papa teh maksain ke sini?
Papa ada keperluan sama kamu.
Ya udah kita masuk dulu, Pak, ayo.

yaudah kalo gitu
Di sini.
Sebetulnya papa malu sama kamu.
Sebenarnya teh papa teh kenapa?
Kasih tahu cucu atuh, Pa.
Dokter bilang, cu.
Harus periksa ke bagian penyakit dalam.
Papa malu kalau bilang nggak punya uang.
Tapi kamu jangan salah paham ya, Cu.
Papa ke sini bukan pengen minta uang, bukan.
Ini cu, pegang jam papa.
Papa teh jangan kayak gitu atuh.
Cucu teh kan anaknya.
Ini biayanya agak mahal, cu.
Pegang aja cu sama kamu.
Ini teh bukan jam murah, cu.
Spesial buat orang menyelam.
Papa.
Pegang aja jam tangannya.
Sebentar ya, Pa.
Cucu ambil dulu uangnya.
Sekalian buat papa teh ongkos pulang.
Jadi papa bisa ronsen.
Bosan hari ini.
Terima kasih ya, Nak.
Papa pergi ya.
Sebentar ya, Pa.
Biar papa teh bisa cucu anterin.
Sebentar ya, Pa.
Bismillah.
Bagusnya teh kita tanam apa lagi ya?
Diminum. Biar panennya cepat dan uangnya lumayan. Kita tanam jagung atau cabai. Ih, harganya lagi.
Mahal. Iya, boleh. Tapi saya juga kepengen menanam sayuran. Oh, bisa, itu kan tanah kamu teh, ladang kamu.
Luas begini, Kusoy. Tuh separuh teh kita tanam sawi atau bayam sebagian. Nah, sebagian lagi teh.
Jagung sama cabai. Iya, Pak Saum. Saya akan cari bibit yang bagus, biar panennya bagus.
Alhamdulillah Kucoy, mudah-mudahan ya. Amin ya Allah ya.
Mudah-mudahan di hari pertama kamu jualan setelah Lebaran teh lakunya. Amin. Insya Allah laris atuh. Kan.
Ciloknya enak. Pasti udah ditunggu-tunggu sama pelanggan. Ya iya tuh Cebos. Cilok buatan Cebos teh.
Pedo pisan atuh lejat. Ya udah tuh coba bos, kalau begitu Encu jalan dulu. Kalau ada apa-apa teh telepon.
Gaya kamu cuy, mentang-mentang punya handphone sekarang. Mari coba bos, bos kos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Cuy, bismillah dulu atuh. Hilap cuy. Bismillahirrahmanirrahim.
Nanti jemurannya jatuh. Kasihan Bu Narsi yang nyuci. Ih, ini juga udah bener, Bi. Oh, Bibi mah protes.
Kalau Ica lagi kerja. Ih, kamu yang ngejawab terus kalau dikasih tahu. Awas aja kalau jemurannya jatuh. Sepi ya nggak ada Aceng, Kum. Ada yang lebih kesepian lagi, Doi. Matanya memandang jauh ke depan, kosong, seperti ada yang hilang.
Nggak ada temen berantem.
saya terserah sebenernya mau berantem
Panjang umur kamu, Ceng.
Dia langsung datang kan?
Pas kita sebut namanya.
Soalnya dia dari tadi ngumpet di situ.
Eh, saya mah nggak seperti kamu, pedut.
Iya, Ceng, dari tadi.
Kang Dadang tuh nungguin kamu, Ceng.
Diem, sedih, Ceng.
Eh, Doi, jangan suka fitnah dong.
Kenapa buru-buru balik?
Tapi males sering ketemu sama Miss Universe.
Kamu lihat deh.
Mata mereka berdua berbinar ketika ketemu.
Nggak usah ikut campur.
Nanti tambah pusing.
Kerusakan tap Pak Ustadz RW.
Pasti disengaja.
Ada pihak yang menyusup.
Membobol password para Ustadz RW.
Ini pasti bagian dari ulah konspirasi global.
Untuk mengacaukan informasi yang diterima Pak Ustadz RW.
Apa itu teh, Komandan?
Konspirasi tingkat tinggi.
aku sudah datang ke ph
mulut you gilir jauh output risiko pulang ke xemp pity ini tak bikin kok praanya create
Sobri ke mana? Lama.